Nggak bakal kalah sebab ada Bang Jin. Ya. Oh, kita berangkat, Tante. Wow, bau surga.
Baunya mengundang selera.
Jadi lapar nih.
Kue buatan ibu sudah matang.
Pasti enak nih, coba dikit dah.
Ini kuenya masih panas.
Belum dihias lagi.
Ya, sabar Sur.
Mansur nggak sabar ya?
Yasmin sama Aladin pasti juga nggak sabar.
Nyicipin kue buatan ibu.
Tunggu ya, Ibu hias dulu.
Pakai susu, terus ditaruhin topping-topping deh.
Ada suara siapa tuh di kamar kamu?
Radin juga nggak tahu, Bu.
Pasti si Lahap lagi nih masuk kamar kamu.
Udah, Bu, biar Aladin aja yang lihat.
Nanti kalau ada apa-apa, panggil ibu.
Supaya ibu hajar tuh si Lahap, ya.
Kabarin ke ibu ada apa-apa.
Orang mabok aja.
Sakit.
Bang Jin, Bang Mus, kalian udah pada bangun nih.
No, Tuan Bos.
Kok malah pada berantem sih?
Biasa nih, Tuan Bos.
Bangus kelakuan.
Udah gede iseng banget.
Ente, lagian badan ente kecil, untung gak kejepit no.
Sama pinggiran pintu.
Udah dong berantemnya, nggak baik.
Kan Pak Ustadz selalu ngingetin.
Kalau kita itu harus saling memaafkan.
Udah, Bang Jin ngalah.
Iya, Tuan Bos.
Ani juga mau minta maaf nih.
Ada-ada aja nih kalian nih.
Wah, akhirnya kuenya jadi juga ya.
Iya, Bu, jadi sayang makannya.
Ya udah nanti biar ibu aja yang potongin.
Supaya nggak rusak dan kuenya tetap cantik.
Makasih ya, Bu. Kita jadi tahu deh gimana cara buat kuenya.
Jadi kalau ada perlombaan di sekolah, kita udah tahu.
Iya betul tuh, Min.
Mudah-mudahan kita menang ya.
Insya Allah, nanti Ibu doain kalian deh.
Aduh, kacau nih.
Jangan sampai si Alani menang.
Lagian deh kemarin dia menang-menang terus, kita kalah mulu.
Iya, Bos, kita lihatnya juga cepat.
Iya tuh, Bos. Harus gantian.
Masa Aladin mulu yang menang? Curang tuh, Bos.
Tapi bos, gimana caranya? Masakan susah loh.
Bos, tapi bos, kalau bos jago masak, bos pasti bisa ngalahin Aladin nih, bos.

Jadi vokalis band terkenal.
Kita beli aja tuh.
Kue yang udah jadi di toko.
Waduh, gimana sih si bos?
Oh iya juga ya, Bos ya.
Berubah pikiran.
Juga ya, Bos.
Mereka pada keluar, yuk, ayo kita keluar.
Tanah ada airnya sama ada cacing.
Tuh ambilin.
Mana punya gue?
Satu, dua, tiga. Jadi sini aja. Kalian duduk. Kita cabut aja. Daripada kita ketahuan Yasmin. Ayo, ayo, ayo, bos.
Kok logonya ada batunya sih?
Nah, itu dia.
Ente mendingan batu. Aneh dong.
Aspal belum jadi.
Ini siapa sih nih?
Yang kurang kerjaan.
Si Basus sama si Alade pas banget tuh.
Makan kue yang ada batunya sama ada cacing.
Iya bos, lagian kan kalau mulut gitu ada cacingnya kan jijik gitu bos.
Ya, dikira kuburan kali ya, ditaruh cacing ini.
Aneh aja sampai rontok nih gigi nih. Kemakan tuh batu-batunya.
Yang begini nih, Bang Mus, mesti kita kasih pelajaran.
Yaudah yuk. Suruh cabut. Aku kayak kenal suaranya deh. Siapa ya? Itu suara aku tuh. Iya, sama ada suara si Abdul sama Amir. Mendingan kita lihat aja yuk, Min. Yuk.
Ngapain kamu di situ? Gue jatuh di batu hijau, aduh. Iya nih. Ya ampun, kalian semua kok aneh banget sih. Aduh, gimana?
Bang Mus, pasti Bang Jin sama Bang Mus ya yang ngerjain Abu dan lainnya. Iya sih Tuan Bos, tapi mereka iseng sih. Iya Tuan Bos, masa kita lagi mau nikmati makan kue yang
Enak dari udah dikasih batu. Kan kelewatan tuh. Kelewatan mana kita? Iya. Muter balik makanya. Tuh. Begitu, Tuan Bos.